Tiga ketua umum partai politik koalisi mengaku.
Keputusan Senin malam lalu sudah bulat.
Dan mereka siap mengawal suara Jokowi.
Untuk maju di Pilpres 2019.
Yang pertama tentu kita menyepakati.
Bahwa susunan koalisi.
Yang hari ini ada.
Solid dan mantap.
Dan yang kedua,
Apa pun yang terjadi, koalisi ini akan tetap.
Mengusung Pak Jokowi pada tahun.
2019 yang akan datang, yang pendaftarannya akan
Tanggal 4 sampai 10 Agustus.
Sehingga dalam kurang dari 3 pekan.
Mulai dari hari ini kita sudah akan bisa.
Mendapatkan siapa yang akan kita usung.
Sebagai capres dan cawapres nanti.
Kemudian yang kedua.
Kami juga memastikan bahwa.
Koalisi ini telah sepakat bulat.
Untuk menentukan calon wakil presiden.
Dari 6 partai yang
Sudah mendukung Pak Presiden.
Juga terkait dengan.
Terkait dengan Wapres.
Nah, tentu mengenai.
Isinya dan itu.
Diserahkan ke Pak Presiden.
Yang terkait dengan.
Berbeda dengan tiga ketua umum.
Parpol koalisi lainnya, Ketua Umum PKB.
Muhaimin Iskandar mengaku cawapres.
Belum mengerucut pada satu nama.
Menurutnya dinamika politik masih menentukan.
Baru diskusi pada tahap.
Awal agar memperkuat.
Memperkokoh koalisi. Yang kedua,
Kesempatan untuk menentukan.
Dan kita sepakat menyerahkan.
Sepenuhnya kepada Presiden dalam.
Proses minggu ke depan ini.
Sebelumnya, Ketua Umum Partai Persatuan.
Pembangunan atau P3, Romahur Muzi.
Membeberkan kepastian nama-nama bakal
Calon wakil presiden yang tengah dipertimbangkan.
Jokowi untuk mendampinginya di Pilpres.
Mendatang. Menurut Romi,
Presiden memastikan nama yang akan dipilih.
Sebagai calon wakil presiden tidak akan keluar.
Dari 10 nama yang disebut.
Selain nama tiga ketua umum partai koalisi pendukung.
Pemerintah seperti Airlangga Hartarto.
Caimin dan Romi sendiri.
Presiden juga memasukkan beberapa unsur lain.
Seperti ekonom, teknokrat, ulama, dan
Purnawirawan TNI dalam daftarnya.
Nama-nama yang kerap disebut.
Punya potensi untuk mendampingi Jokowi.
Seperti Tuan Guru Bajang atau Budi Gunawan.
Ternyata tidak masuk dalam daftar cawapres.
Yang ada di kantong Presiden Jokowi.
Romi juga mengungkapkan Presiden Jokowi.
Akan secara resmi mengumumkan.
Siapa calon wakil presidennya pada 9 Agustus. Pertama saya mau bicara dulu hari Selasa minggu lalu, saya memang bicara dengan Presiden untuk sekian kalinya ya, yang terakhir hari Selasa pekan lalu, dan kita sudah
Sampai pada pengkerucutan 10 nama.
Semula masih long list ya, 15 nama.
Kemudian tinggal 10 nama.
Terus kemudian Presiden menyampaikan kepada saya.
Agar nama-nama ini segera dirilis saja.
Karena untuk menakar.
Respons masyarakat, bahkan beliau mengatakan.
Nama calon wakil presiden tidak akan keluar.
Dari 10 nama itu.
Nama itu. Boleh diungkapkan, Mas Romi?
Nama itu siapa?
Tentu ada tiga figur ketua umum.
Di situ sebagai.
Partai yang nantinya akan mengusung Pak Jokowi.
Yaitu figur figur ketua umum.
Yang memang secara.
Yaitu Ketua Umum Partai Golkar.
Kemudian PKB dan beliau.
Menyebut nama Ketua Umum P3 sendiri juga.
Keempat, karena sudah tiga dia.
Yang dua lagi adalah ulama.
Dua lagi adalah ulama, yaitu.
Kiai Ma'ruf Amin dan Pak.
Din Samsudin. Ini.
Dua figur ulama yang kita tahu persis.
Juga sering runtang-runtung.
Pergi ke sana kemari dengan Pak Jokowi.
Kemudian ada figur.
Ini juga penting karena persoalan.
Utama kita hari ini adalah persoalan ekonomi.
Pasti semua orang.
Sudah akan bisa menduganya orang yang pertama.
Adalah Bu Sri Mulyani.
Dan yang kedua adalah Bu Susi Pujiastuti.
Karena ini kombinasi antara.
Kapasitas dan juga.
Tidak mutlak, namanya juga kombinasi.
Oke, 7 3, 2, 2, 7 kan?
Kemudian ada figur Purnawirawan TNI Polri.
Yaitu Pak Muldoko.
Kemudian ada figur Pak.
Mahfud MD sebagai akademisi.
Dan terakhir adalah.
Pak CT sebagai.
Pengusaha yang juga pernah memiliki.
Kesempatan mengabdi di sektor publik.
Di periode sebelumnya.
Jadi 10 nama ini sebenarnya yang.
Sebelumnya ada long list di mana ada TGB.
Di situ, ada Pak Jimli Asidiki.
Ketua Umum ICMI di situ.
Kemudian ada figur-figur.
Lain seperti Kiai Said Agil Siroj.
Begitu ya. Tetapi kemudian.
Mengerucut ke 10 nama, bahkan.
Kemudian Presiden mengatakan bahwa calon.
Wakil presiden tidak akan keluar dari
Nama itu. Perkembangannya jadi kapan
Presiden akan menentukan, Mas, mengumumkan?
Cuaca cerahnya? Cuaca cerahnya nanti.
Tanggal 9 Agustus malam.
Agustus malam ya.
Lalu bagaimana
Para kandidat calon wakil presiden.
Pendamping Jokowi, mana yang punya peluang?
Paling besar untuk mengulasnya.
Malam ini saya sudah bersama.
Jayadi Hanan, Direktur Eksekutif.
Selamat malam, Mas Jayadi. Selamat malam, Mbak Eva.
Oke, sebelum kita ulas satu persatu bagaimana.
Elektabilitas terutama yang paling penting.
Tapi kita ingin tahu dulu.
Sebetulnya kan ini ada dari.
Daftar 10 nama yang kemudian.
Dibocorkan oleh Romi ini kan ada.
Dari kalangan parpol dan juga non parpol.
Menurut Anda sebetulnya yang mana yang
Yang lebih ideal?
Integritas dan kompetensi.
Maka untuk situasi sekarang itu yang.
Yang paling penting pertama adalah.
Soal akseptabilitas. Mengapa akseptabilitas?
Karena diperlukan cawapres.
Acceptable bukan hanya di kalangan.
Pemilih, tapi juga di kalangan.
Elit yang mencalonkan.
Cawapres itu, yaitu.
Belum tentu orang yang misalnya akseptabilitasnya.
Tinggi itu memiliki akseptabilitas.
Di kalangan partai-partai.
Oke, akseptabilitas ini artinya.
Bukan akseptabilitas terhadap masyarakat, tapi terhadap
partai politik yang mengusung.
Kalau seseorang tidak acceptable.
Di kalangan partai politik, dia tidak bisa.
Dicalonkan kan? Karena partai politik pasti.
Akan mencari orang yang bisa mereka terima.
Dan mereka nyaman dengannya lalu.
Dicalonkan. Tapi pada saat yang sama.
Akseptabilitas di kalangan masyarakat juga.
Sangat penting karena kalau seseorang.
Itu akseptabilitasnya sangat rendah.
Di masyarakat sebagai cawapres.
Bisa-bisa dia membahayakan atau memberikan.
Dampak negatif terhadap capres yang dia dampingi.
Baik, yang tinggi.
Di masyarakat minimal.
Seorang cawapres itu.
Tidak akan memberikan pengaruh negatif kepada
Capresnya. Nanti capresnya lah yang akan.
Lebih banyak menjadi.
Tumpuan untuk soal elektabilitas.
Keterpilihan begitu. Jadi artinya.
Lebih menguntungkan kalau kemudian.
Ini berasal dari unsur parpol.
Persoalannya begini, kalau kita bicara.
Seseorang yang memiliki.
Dari segi elektabilitas maupun.
Akseptabilitas itu akan lebih mudah diterima.
Di kalangan parpol karena ada alasan.
Tapi kalau semua cawapres.
Yang ada itu.
Akseptabilitas dan elektabilitasnya cenderung.
Merata, relatif merata.
Politik akan merasa bukan hanya dia yang bisa.
Tapi saya juga bisa. Kenapa milih dia?
Dalam situasi seperti itu, maka.
Akan lebih baik bagi seorang capres.
Seperti Pak SBY pada tahun 2009.
Ya sudah, semua partai politik.
Diberi posisi yang lain.
Yang tidak akan membuat mereka.
Saling cemburu begitu, maka.
Dicari figur yang di luar mereka.
Tapi pada saat yang sama bukan hanya.
Dan kompetensi tinggi.
Dan akseptabilitas tinggi di masyarakat, tapi juga.
Bisa diterima oleh semua kalangan partai politik.
Tersebut. Oke, kalau kemudian kita melihat
List dari 10 nama.
Ini semua peluangnya masih sama ya kalau begitu.
Ya, untuk saat ini kita harus mengatakan sama.
Karena kita nggak tahu persis apakah
Di kantong Pak Jokowi itu cuma.
Sudah ada cuma satu nama.
Atau apakah ada dua nama?
Atau sebetulnya ada.
Nama, kita kan nggak tahu persisnya.
Yang tahu kan cuma Pak Jokowi dan Allah Subhanahu Wa Taala.
Dan juga mungkin beberapa orang.
Ketum parpol kan sudah tahu katanya.
Belum tentu juga. Belum tentu. Belum tentu juga.
anda menganggap belum tentu
Belum tentu, belum tentu. Karena sinyal yang disampaikan kan beda-beda.
Dari partai itu. Gus Romi mengatakan.
Sudah mengerucut ke satu nama.
Dan kita menyetujui Pak Jokowi yang akan mengumumkan.
Koalisi belum menentukan satu nama.
Masih diserahkan kepada Pak Jokowi.
Untuk memilah dan memilih.
Kesimpulannya belum tahu atau memang belum menerima?
Beda-beda tipis ya, Mas Jayadi.
Karena itu ada banyak.
Interpretasi soal itu. Jadi.
Sebagai kita yang berada di luar ya.
Terpaksa harus mengatakan kita belum tahu sebetulnya.
Apakah sudah betul-betul fix?
Namanya atau tidak.
Atau bisa jadi nama itu sudah fix.
Tapi masih dibuka kemungkinan kemungkinan.
Perubahan dalam rangka.
Dalam politik itu.
Menyerupai pertandingan sepak bola.
Jadi kadang-kadang terjadi.
Surprise di menit-menit terakhir.
Saat ini kan masih ada.
Masa jabatan, periode masa jabatan wapres.
Kalau misalnya ada keputusan tiba-tiba.
Yang tidak diduga dari apa? Dari.
Itu kan memerlukan antisipasi yang.
Dan itu bisa merubah yang tadi fix. Spesifik, bisa merubah Konstelasi.
Kemudian menjadi tidak fiksi.
Oke, kita langsung bedah satu persatu.
Kita hadirkan di sini, jadi kita.
Tidak hanya kemudian menilai.
Tapi kita juga melihat mungkin fisiknya.
Cocok nggak sih ini sebetulnya?
Cocok nggak sih sebetulnya berdampingan dengan Pak Jokowi?
Oke, kita lihat yang pertama ini.
Pak Jokowi berdampingan dengan siapa?
Oke, langsung kita bedah.
Fisik sih nampaknya.
Lebih berisi sedikit begitu ya.
Tegap dan ya cocok.
Oke, kalau dari kemampuan?
Kalau kita bicara kompetensi dan integritas.
Pak Erlangga integritasnya baik.
Tidak ada masalah.
Sepanjang yang kita ketahui ya.
Tidak ada berita negatif tentang beliau.
Tidak ada masalah hukum dan sebagainya.
Dari segi kompetensi kita tahu beliau menteri.
Dan memiliki beliau seorang teknokrat.
Seorang insinyur dan juga mengerti ekonomi.
Serta mengerti juga ekonomi secara praktis.
Kemudian pengalaman beliau.

Politisi juga cukup panjang.
Memimpin partai besar, Partai Golkar.
Jadi dari sisi itu.
Dan popularitasnya juga mulai semakin.
Popularitasnya untuk sementara memang.
Sampai bulan Mei lalu masih cukup rendah ya.
Dibanding yang lain.
Tetapi apa namanya? Apa namanya?
Yang agak kurang dari Pak Erlangga adalah.
Akseptabilitas di kalangan masa pemilih.
Akseptabilitasnya cukup baik.
di kalangan elit itu maksudnya
Baik elit yang sangat elit, super elit begitu.
Ataupun elit dalam arti orang-orang seperti Anda.
Opinion leaders dan sebagainya itu.
Itu baik ya akseptabilitasnya.
Tapi ketika kita cek di kalangan masa pemilih secara nasional.
Yang menentukan siapa yang akan jadi presiden itu.
Akseptabilitas Pak Airlangga masih kalah dibanding beberapa nama yang lain.
Oke, kita lihat nama selanjutnya kalau begitu.
Apakah kemudian ini
Pak Erlangga kalah dengan sosok yang akan kita tampilkan selanjutnya.
Ini masih juga ketua umum parpol.
Nah, ini dia.
Pak Romi yang membocorkan 10 nama calon wakil presiden Jokowi.
Saya nggak tahu apakah karena dia yakin dia yang jadi.
Atau dia memang tidak terlalu berambisi begitu.
Tapi sekali lagi.
Atau untuk ambisinya bukan untuk cawapres tapi untuk yang lain?
Bisa jadi ya.
Beliau ini kan kelebihannya sama dengan Pak Airlangga.
Dari segi integritas, kompetensi juga sudah cukup teruji.
Memimpin juga sebuah partai.
Kemudian tokoh muda ya.
Yang mencoba mengerti kebutuhan kebutuhan para pemilih milenial.
Itu kelebihan beliau.
Cuma akseptabilitasnya di kalangan masa pemilih nasional.
Itu masih berada di papan tengah.
Masih sedikit di atas dari Pak Erlangga.
Sedikit di atas daripada.
Di kalangan elit.
Akseptabilitasnya sedikit di bawah Pak Erlangga.
Jadi imbang dengan Pak Erlangga dari segi akseptabilitas itu.
Pak Erlangga sedikit unggul.
Masuk lima besar di akseptabilitas di kalangan elit dan opinion leader.
Pak Gus Romi itu agak di bawah di kalangan elit.
Tapi di kalangan masa pemilih.
Gus Romi itu sedikit di atas Pak Erlangga.
Jadi kalau kita anggap itu relatif sama.
Maka posisi mereka berimbang.
Oke, kita akan lihat sosok selanjutnya.
Masih Ketua Umum Parpol.
Nah, ini dia Cak Imin yang bicaranya agak berbeda ya.
Dengan ketum parpol lain yang bertemu di Istana Bogor.
Kalau dari fisik kelihatannya agak mirip Pak JK ini ya sebetulnya.
Kalau fisik kita tidak melihat ada persoalan ya.
Pak Caimin adalah juga memiliki kompetensi yang bisa kita anggap baik gitu.
Pernah jadi menteri.
Pernah memiliki jabatan di legislatif.
Dan tentu saja dia seorang ketua partai yang cukup besar ya.
Dan memimpin partai yang mewakili masa pemilih yang cukup besar di Indonesia.
Yaitu masa Nahdlatul Ulama terutama.
Yang terutama yang berbasis di Jawa Timur dan di Jawa Tengah.
Kalau dari sisi akseptabilitas.
Elektabilitasnya Caimin untuk di kalangan masa pemilih nasional.
Dia sedikit di atas Gus Romi.
Caimin 67, Gus Romi 60% akseptabilitasnya.
Dua-duanya di atas Airlangga Hartarto.
Tapi Cak Imin lagi-lagi kalah sama Airlangga Hartarto di sisi akseptabilitas di kalangan elit. Gitu.
Itu artinya kalau kita mau lihat implikasinya.
Kalau nanti misalnya Cak Imin dipilih sebagai cawapres.
Itu partai-partai lain akan lebih mudah.
Elektabilitas ini apakah kemudian linear dengan elektabilitas?
Tapi kalau di kalangan masyarakat biasanya orang yang akseptabilitasnya tinggi.
Cenderung akan memiliki resistensi yang rendah di masyarakat.
Sehingga potensi untuk dia memberikan dampak negatif.
Secara elektoral kepada capresnya itu berkurang.
Oke, selain dari parpol, kita dalam daftar juga ada sejumlah nama Non parpol. Non parpol ya.
Ada nama ulama, kemudian teknokrat.
Kita akan bahas Mas Jadi, tapi kita harus break dulu.
Kita akan lanjutkan setelah jeda berikut ini.
Tetap bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
kepala kepala kepala
Masih bersama Jayadi Hanan.
Kita masih membedah calon-calon wakil presiden yang kemudian dibocorkan.
Oleh Romahur Muzi.
Kita akan lihat selanjutnya ini ada dari kalangan ulama, Mas Jayadi.
Kita lihat siapakah sosok yang ditampilkan.
Ya, ini dia Mahfud MD.
Sebetulnya ini kalangan yang boleh disebut ulama atau tokoh agama.
Atau tokoh yang dianggap dekat dengan kalangan Islam ya.
Nah, sebelum kita bahas ini, semua nama yang tadi disebut, 10 nama itu.
Sebetulnya dari segi kualifikasi personal, integritas, kompetensi, empati.
Dan hal hal yang lain itu cenderung relatif berimbang.
Nah, yang membedakan mereka, dan itu juga yang penting.
Adalah soal akseptabilitas itu.
Nah, Pak Mahfud adalah.
Dari sisi akseptabilitas seperti apa?
Ya, Pak Mahfud dari sisi akseptabilitas.
Beliau selama ini dianggap cukup dekat dengan kalangan NU.
Kalangan Islam yang disebut cenderung Islam tradisional.
Tapi juga cenderung bisa diterima oleh kalangan Islam yang lebih luas.
Baik Muhammadiyah ataupun kalangan Islam secara umum.
Jadi di situ kelebihan dari Pak Mahfud.
Akseptabilitasnya di kalangan elit maupun di kalangan masa pemilih nasional.
Selalu masuk lima besar.
Jadi kalau dibandingkan yang tadi.
Nah, di sini.
Ini calon terkuat ya sebetulnya.
Dari segi akseptabilitas ini dari penilaian kita ya.
Ini yang paling tinggi akseptabilitasnya baik di kalangan.
Dan merata, baik di kalangan.
Masa pemilih dan juga kalangan.
masa pemilih dan juga kalangan elit
Itu keunggulan dari Pak Mahfud. Karena itu.
Dan mengapa tokoh agama atau dari kalangan agama ini menjadi cukup penting sekarang?
Karena ada keperluan dari kubu Jokowi untuk menutup.
Menutupi kelemahan dari segi citra.
Seberapa efektifkah kemudian sosok Mahfud MD ini bisa meng-counter citra Jokowi?
Yang kemudian disebut anti Islam begitu ya.
Paling tidak dari segi narasi citra bahwa misalnya Pak Jokowi tidak merangkul tokoh tokoh Islam.
Itu kan bisa dibantu oleh masuknya tokoh tokoh seperti Pak Mahfud ini.
Sehingga orang orang yang selama ini berada di kubu Pak Jokowi dan mempertimbangkan agama.
Menjadi salah satu faktor dalam pilihannya akan merasa Pak Mahfud aja ikut Pak Jokowi.
Masa saya merasa tidak nyaman.
Oke, memberikan ketenangan batin. Oke, kita.
Kita lihat calon selanjutnya, ini kita bergeser sedikit ke Purnawirawan, ini Pak Moeldoko.
Muldoko selama ini lebih dikenal sebagai tokoh militer ya.
Itu artinya dari segi kompetensi, integritas beliau sudah sangat teruji.
Cuma memang pengalamannya yang lebih luas di ranah pemerintahan dibanding Pak Mahfud tadi.
Misalnya Pak Mahfud kan pengalamannya eksekutif, legislatif, yudikatif ada.
Pak Muldoko pengalamannya selama ini lebih banyak di kalangan TNI.
Dia akan sangat baik untuk membantu citra Pak Jokowi dalam konteks persoalan persoalan keamanan.
Tetapi dari segi Dan itu tidak menjadi isu sebetulnya saat ini ya.
Tidak menjadi isu karena kita negara demokrasi, TNI sepenuhnya berada di bawah supremasi sipil.
Siapa pun presidennya, TNI akan ikut kepada perintah presiden itu karena konstitusi mengatakan begitu.
Jadi dari segi kebutuhan untuk soal keamanan tidak terlalu urgen.
Nah, sementara akseptabilitas itu urgen.
Persoalan dari Pak Muldoko saya kira kita belum tahu dari segi akseptabilitasnya di kalangan partai politik bagaimana.
Karena beliau cukup baru di kalangan politik ya.
Dan juga akseptabilitasnya di kalangan masyarakat pemilih secara nasional masih berada di bawah nama-nama yang tadi.
Yang namanya sudah kita analisis. Karena memang Moeldoko ini cukup lama menghilang, baru kembali hadir setelah kepala staf ya. baru muncul lagi sebagai
Oke, kita akan lihat selanjutnya ini ada tokoh ulama.
Ketua Majelis Ulama.
Bersama.
Indonesia, Pak Ma'ruf Amin.
Ya, lagi-lagi ini keunggulan utamanya ada pada akseptabilitas di kalangan Islam ya.
Sebagai ketua MUI, Pak Ma'ruf Amin sangat dihormati baik dari kalangan Islam NU maupun kalangan Islam non NU, Muhammadiyah dan sebagainya itu.
Jadi dari segi akseptabilitas ini cukup tinggi dan saya kira akan sulit untuk misalnya mencitrakan Pak Ma'ruf Amin sebagai orang yang berada di pihak yang anti Islam misalnya kalau.
Kalau dia menjadi cawapres Pak Jokowi.
Oke, seberapa besar sebetulnya?
Akseptabilitas beliau di kalangan masa pemilih secara nasional maupun di kalangan elit itu yang belum begitu tinggi.
Oh, belum begitu tinggi.
Tapi seberapa besar kemudian sosok Ma'ruf Amin ini bisa membuat tokoh-tokoh yang kemudian tadinya berada di pihak seberang Jokowi itu akhirnya memilih Jokowi?
Belum tentu, karena kan faktor apa namanya tokoh tokoh itu kan.
Apa pun yang terjadi, banyak yang pokoknya mereka tidak cocok, tidak bisa sama Jokowi.
Jadi saya kira kehadiran tokoh tokoh seperti Kiai Ma'ruf itu lagi-lagi tadi untuk membantu Jokowi untuk memberikan citra positif bahwa dia sebetulnya tidak memiliki agenda-agenda untuk anti Islam atau tidak ramah dengan kalangan Islam.
Apakah demikian halnya dengan sosok selanjutnya? Ini ada Din Samsudin, mantan.
Ketua PP.
Ketua PP Muhammadiyah.
Ya, Pak Adin Samsudin tokoh Muhammadiyah, tentu saja sangat diterima di kalangan Muhammadiyah.
Beliau juga dulunya pernah juga dekat dengan NU begitu, jadi sebetulnya punya akar yang cukup luas begitu.
Cuman memang persoalan Pak Din Samsudin adalah akseptabilitasnya baik di kalangan elit maupun di kalangan masa pemilih itu masih di bawah rata-rata yang nama-nama yang sudah kita sebutkan.
Yang lain. Baiklah.
Kita sudah bahas tadi, Mas Jayadi.
Dari kalangan parpol, kemudian juga dari kalangan ulama, purnawirawan. Kita belum bahas masalah.
Kalangan teknokrat. Kita akan bahas setelah jeda berikut ini. Tetap bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Ya, kami masih membedah calon wakil presiden Joko Widodo. Tadi sudah ada dari kalangan parpol, kemudian kalangan ulama dan juga purnawirawan.
Sekarang kita bahas daftar nama-nama teknokrat yang masuk dalam daftar Cawapres Joko Widodo.
Yang pertama ini adalah Menteri Keuangan terbaik ya, baru mendapatkan penghargaan lagi di 2018.
Menurut Mas Jayadi, Bu Sri Mulyani ini seperti apa?
Teknokrat secara umum itu keunggulan utamanya di kompetensi.
Dan secara umum teknokrat itu kelemahan utamanya di akseptabilitas.
Karena kan teknokrat umumnya itu kan pokoknya berbasis kepada profesionalisme yang dia miliki.
Kalau dia bilang secara profesional ini masalah, dia akan bilang masalah.
Kalau dia bilang ini sesuatu yang baik, akan dia baik gitu.
Nggak bisa berdiplomasi gitu.
Kurang lentur jadi.
Komunikasinya terlalu apa adanya.
nah itulah saya kira
Kita tidak akan bicarakan lagi kompetensi, integritas dan sebagainya itu.
Tapi kan sebetulnya nama Bu Sri Mulyani ini kan sudah berkali-kali muncul begitu.
Bukan di era sekarang saja.
Sebetulnya sebelumnya juga sudah.
Dan akseptabilitasnya di kalangan masyarakat juga cukup tinggi.
Ibu Sri Mulyani.
Sebetulnya di kalangan elit non parpol, Ibu Sri Mulyani juga akseptabilitasnya tinggi.
Tapi saya ragu kalau akseptabilitasnya di kalangan partai-partai politik yang akan mengajukan capres-cawapres itu juga cukup tinggi.
Yang kedua, karena Ibu Sri Mulyani bukanlah tokoh yang dianggap berasal dari kalangan Islam.
Dari kalangan yang dekat dengan ulama dan sebagainya.
Maka akseptabilitas dari sisi itu juga agak rendah.
Sehingga apa namanya, kalau dikaitkan dengan kebutuhan dari Pak Jokowi untuk membantu memperbaiki citra negatif dia terkait dengan isu-isu anti Islam dan sebagainya itu.
Maka teknokrat seperti Ibu Sri Mulyani tidak bisa.
Membantu Pak Jokowi.
Tetapi teknokrat seperti Ibu Sri Mulyani akan sangat baik untuk membantu melaksanakan pemerintahan kalau Pak Jokowi terpilih lagi.
Seperti halnya yang dilakukan sekarang sebetulnya.
Ya, meskipun banyak yang kontroversi ya.
Tapi secara umum kan dari ukuran ukuran ekonomi kan masih baik begitu.
Oke, kita akan lihat ini ada Srikandi selanjutnya.
Masih dari kabinet Pak Jokowi.
Ada Bu Susi Pujiastuti.
Kalau sebelumnya sempat terhambat karena masalah.
Ijazah SMA, tapi kan sudah lulus SMA ya?
Nggak ada masalah dari segi.
Artinya dari segi administrasi Bu Susi bisa menjadi cawapres.
Tapi itu lagi-lagi problemnya di akseptabilitas.
Akseptabilitas baik di kalangan nama Bu Sri Pujiastuti tidak muncul secara signifikan di kalangan elit.
Dari segi akseptabilitas.
Dan juga memang muncul di kalangan masyarakat pemilih nasional.
Akseptabilitasnya baik gitu.
Tetapi masih di bawah nama-nama yang kita sebutkan tadi.
Sehingga apalagi kalau kita mau mengukurnya dari segi akseptabilitas dengan memasukkan unsur identitas agama atau etnisitas itu.
Yang menjadi kebutuhan Pak Jokowi.
Nah, Ibu Sri Puji Astuti belum masuk ke level itu.
Sehingga menurut saya yang paling baik untuk Ibu Sri Puji Astuti atau dari segi analisis ini ya.
Tentu tergantung Pak Jokowi kan.
Itu lebih baik untuk membantu Pak Jokowi nanti kalau terpilih jadi presiden lagi.
Tapi kalau kita lihat Bu Susi sebetulnya kenapa ini akhirnya muncul gitu?
Masuk dalam daftar 10 nama yang diajukan menjadi cawapres Jokowi.
Sebetulnya apa sih keunggulan Bu Susi ini?
Dari segi analisis objektif persepsi masyarakat.
Memang nama Bu Susi selalu muncul di lima besar menteri yang paling populer.
Dan dianggap paling berhasil oleh masyarakat.
Persepsi masyarakat ya.
Kita bisa berdebat soal betulkah berhasil atau tidak.
Tapi menurut persepsi masyarakat beliau adalah orang yang paling populer.
Dan dianggap memiliki kinerja yang paling baik.
Menurut persepsi masyarakat.
Jadi masalah popularitasnya itu ya?
Saya kira itu menjadi salah satu pertimbangan mengapa beliau masuk menjadi 10 nama.
Selain barangkali juga faktor representasi gender ya.
Selain beliau memang memiliki kompetensi dan integritas yang tinggi.
Tapi apakah kemudian di sosok Pak Jokowi ini
Masalah ekonomi itu tidak menjadi isu.
Artinya memang Pak Jokowi ini tidak membutuhkan sosok sosok cawapres yang mungkin kuat secara ekonomi.
Dan saya kira akan menjadi isu yang cukup menantang di pemilihan presiden yang akan datang.
Meskipun inflasi rendah.
Itu menjadi titik kritik yang cukup keras saat ini.
Dan juga kalau misalnya ada masalah dari tiba-tiba ekonomi mengalami krisis.
Memang betul ekonom, orang yang dianggap memiliki kompetensi tinggi di bidang ekonomi itu diperlukan.
Tetapi posisinya tidak harus menjadi wapres.
Jadi ekonom teknokrat akan sangat berguna untuk membantu seorang presiden kalau dia nanti sudah terpilih.
Tidak harus menjadi.
Artinya masuk dalam kabinet begitu.
Jadi ada dua tahap cara memilih cawapres ini.
Satu cawapres yang bisa membantu seorang presiden memenangkan pertarungan pilpres.
Saat yang sama dari sisi akseptabilitas.
Akseptabilitas kemudian menjadi faktor yang sangat penting saat ini.
Tetapi faktor berikutnya yang harus dipikirkan adalah kalau nanti terpilih, siapa yang cocok menduduki pos-pos tertentu, ekonomi, hukum, dan sebagainya itu.
Nah, orang seperti Ibu Sri Mulyani itu.
Susi Pujiastuti itu nilai signifikannya paling kuat di ketika pemerintahan dijalankan.
Tapi untuk membantu memenangkan Pak Jokowi, meskipun dia mungkin bisa membantu, tapi nilainya masih kalah dibanding misalnya Pak Mahfud.
Kiai Ma'ruf Amin atau Pak Airlangga Hartarto dan sebagainya.
Oke, ada satu nama lagi, ini ada Pak Chairul Tanjung yang juga masuk dalam list 10 nama calon wakil Presiden Joko Widodo.
Itu semua 10 nama yang dibocorkan oleh Romi.
Tapi ada satu nama lagi, Mas Jayadi, yang akan kita ulas. Siapakah dia? Kita akan ulas setelah jeda berikut ini.
Tetap bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Saya masih bersama Jayadi Hanan membedah calon wakil presiden untuk Jokowi yang paling ideal.
Tadi kita sudah bedah satu persatu, ada 10 nama yang disebutkan oleh Romi menjadi calon wakil presiden Jokowi.
Ada satu nama ini, Mas, yang belum kita bahas. Kita akan lihat sama-sama siapa dia.
Nah, ini dia calon wakil presiden Jokowi yang, nah, Pak Jusuf Kalla.
Ini pasti semua orang tahu bahwa kelebihan utamanya adalah pernah menjadi wakil presiden Pak Jokowi.
Itu artinya kita tidak perlu berbusa busa menyampaikan analisis ini itu.
Lihat saja cocok nggak sama Pak Jokowi kan? Selama ini kan cocok.
Begitu. Jadi itu kelebihan utama dari Pak Jusuf Kalla.
Karena itu ketika kami melakukan riset, itu dikonfirmasi oleh riset di masyarakat.
Akseptabilitas, integritas, kompetensi personal, semuanya tinggi.
Kemudian baik di kalangan elit maupun di kalangan masyarakat.
Lalu kalau kita cek elektabilitas sebagai cawapres untuk Pak Jokowi memang elektabilitas tertingginya ada di Pak Yusuf Kala.
Meskipun tidak terlalu jauh bedanya dengan Pak Mahfud misalnya, tapi beliau masih di atas.
Nomor satu. Jadi memang Pak JK adalah, dan di kalangan partai politik saya kira juga akseptabilitasnya tinggi.
Antara lain misalnya salah satu kekhawatiran partai politik adalah.
ini kan periode kekejangan
Ini kan periode kedua Pak Jokowi kalau terpilih lagi ya.
Itu berarti periode depan kan Pak Jokowi nggak nyalon lagi.
Berarti kan bisa menjadi panggung bagi wapres untuk mempersiapkan diri menjadi capres di tahun 2024.
Nah, Pak JK karena alasan-alasan yang sifatnya alamiah kan kemungkinan akan sulit untuk maju lagi menjadi capres di 2024.
Kalau dia menjadi wakil presiden lagi.
Karena itu akan aman bagi semua partai politik.
Jadi akseptabilitasnya pun menjadi lengkap.
Di kalangan partai politik kemungkinan diterima.
Di kalangan elit diterima.
Di kalangan masa pemilih juga cukup tinggi akseptabilitasnya.
Walhasil ya ini memang calon yang cukup ideal untuk menjadi wapres.
Problemnya adalah konstitusi.
Jadi dari seluruh aspek sebetulnya ini yang paling ideal.
Karena memang juga kalau dibandingkan dengan calon-calon yang sebelumnya itu masih sifatnya prediksi.
Kalau ini kan sudah melihat.
Jelas ya.
Ideal itu artinya bukan apa.
Ya, ideal dalam situasi sekarang.
Nah, cuman itu tadi.
Problemnya adalah dari segi
Kalau menurut saya yang orang politik, konstitusi jelas mengatakan bahwa Pak JK tidak bisa lagi mencalonkan diri untuk periode ketiga.
Meskipun saat ini ada pengujian ya.
Nah, itu saja saya kira hambatannya.
Cuma ya kita lihat nanti bagaimana MK memutuskan pada tanggal.
Pada tahun ini soal judicial review.
Nah, kalau kemudian kita bicara Pak JK.
Kalau nantinya Pak JK ini tidak menjadi cawapres Jokowi.
Apakah ini kemudian nanti Pak JK berpotensi untuk menjadi lawan yang ataupun juga menjadi bola liar?
Menjadi lawannya Jokowi yang cukup bisa mengkhawatirkan dan harus diperhitungkan begitu bagi.
Bisa saya.
Karena siapa pun yang menjadi cawapres itu pasti akan mencoba untuk merangkul Pak JK.
Karena tetapi saya kira memang yang paling logis itu Pak JK kan tetap bersama Pak Jokowi.
Tapi kita tidak tahu kan perkembangan.
Pak JK memang memiliki modal selain modal personal sebagai wapres.
Beliau memiliki juga modal sosial.
Yaitu sebagai tokoh yang masih cukup dipercaya, dihormati, cukup karismatik di Indonesia Timur.
Terutama di daerah Sulawesi.
Dan kita tahu bahwa daerah Indonesia Timur itu juga memiliki suara yang cukup banyak.
Di Sulawesi Selatan aja itu suara pemilihnya ada sekitar 9 jutaan.
Jadi itu jumlah suara yang cukup penting dan bisa mempengaruhi kekuatan elektoral dari siapa pun yang menjadi capres.
Oke, artinya kalau Presiden Jokowi ingin aman, tidak menjadikan JK menjadi cawapres, dia harus memastikan JK berada di dalam koalisinya.
Ya, sebaiknya begitu.
Meskipun kan belum tentu juga apa namanya apa yang saya sampaikan tadi benar.
Kalau misalnya Pak JK pindah misalnya ke kubu Prabowo misalnya atau kubu oposisi dan sebagainya ya.
Satu hal lagi saya kira di luar itu kita sudah bahas semua ini tadi.
Kita sudah membicarakan siapa yang unggul, siapa yang kurang unggul.
Tapi ujung-ujungnya faktor terakhir yang paling menentukan dalam penentuan siapa cawapres itu kan.
Faktornya Pak Jokowi sendiri.
Jokowi, siapa yang dia merasa paling.
Jokowi sendiri atau?
Seharusnya Pak Jokowi.
Pak Jokowi sendiri siapa yang dia merasa paling cocok.
Dan kalau kita lihat dari apa yang disampaikan oleh partai-partai koalisi, mereka kan dengan terbuka mengatakan bahwa cawapres itu, satu nama itu sepenuhnya diserahkan kepada Pak Jokowi untuk memilih di antara 10 atau 11 nama tadi.
Itu artinya kan tergantung kepada Pak Jokowi.
Siapa yang dianggap paling cocok secara personal, memiliki chemistry yang cocok.
Kemudian dia paling nyaman dengan calon itu.
Tapi Pak Jokowi menurut Anda punya kemewahan atau tidak untuk kemudian menentukan cawapresnya sendiri tanpa kemudian mempertimbangkan variabel koalisi itu tadi?
Minimal proses itu sudah dilalui menurut saya.
Paling tidak ketika kalau kita percaya dengan apa yang disampaikan oleh 6 partai yang sudah bertemu di Istana Bogor kemarin.
Mereka mengatakan bahwa itu sekarang bola ada di tangan Pak Jokowi.
Itu artinya proses untuk mendengarkan partai-partai ini itu sudah.
Mencapai titik ujungnya.
Dan itu berarti sekarang tinggal di tangan Pak Jokowi untuk menentukannya begitu.
Jadi apakah itu disebut kemewahan atau bukan, yang jelas sekarang minimal secara formal yang kita dengar bola ada di tangan Pak Jokowi.
Oke, dari 10 nama kemudian yang kita bedah tadi, kira-kira faktor apa sebetulnya yang paling penting yang harus dipertimbangkan oleh Pak Jokowi untuk memilih calon wakil presidennya?
Itu tadi, akseptabilitas.
Akseptabilitas baik di kalangan masa pemilih maupun di kalangan elit serta di kalangan partai politik.
Akseptabilitas juga terkait dengan persoalan yang akan membuat Pak Jokowi memiliki citra negatif atau tidak.
Terutama dari segi anggapan soal politik identitas itu.
Soal bahwa Pak Jokowi dianggap dikelilingi oleh lingkaran yang cenderung anti Islam.
atau agenda agendanya cenderung anti islam
Agenda agendanya cenderung kurang ramah dengan agenda kalangan Islam dan sebagainya.
Jadi akseptabilitas dari tiga sisi itu.
Dari akseptabilitas di kalangan masyarakat secara umum, akseptabilitas di kalangan elit termasuk elit parpol, dan akseptabilitas dari sisi kemungkinan dia untuk diberi citra negatif sebagai orang yang dari segi agama memiliki masalah.
Mas Jayadi, kalau kita berandai.
atau kalau kemudian anda menjadi presiden
Kalau kemudian Anda menjadi Presiden Joko Widodo?
Dari 10 nama tadi, kira-kira nama mana yang kemudian masuk kantong Anda sekarang?
Kalau mungkin kalau tidak bisa satu mungkin tiga besar lah.
Tiga besar menurut saya adalah pertama Mahfud MD yang akan saya pilih.
Yang kedua mungkin Kiai Maruf Amin.
Yang ketiga Airlangga Hartarto.
Oke, jadi kalangan Islam itu memiliki.
Tapi di antara tiga tokoh tadi kan yang paling akseptabilitasnya paling baik menurut saya kan ada tiga tokoh.
Pak Mahfud, Pak Ma'ruf Amin, dan Pak Din Samsudin.
Dua yang tertinggi.
Nah, selain itu ada faktor berikutnya yaitu Pak Airlangga Hartarto karena berasal dari partai terbesar nomor 2 di koalisi Jokowi.
Oke, kita akan lihat apakah kemudian tebakan Anda ini benar dari tiga nama itu, apakah memang nanti akan dipilih oleh Presiden.
Ini tebakan menurut pribadi saya, bukan prediksi ya.
Apakah kemudian
Saya dianggap salah lagi kan.
Apakah kemudian nanti prediksi atau tebakannya Mas Jayadi ini sama kemudian dengan apa yang dipikirkan oleh Presiden Jokowi?
Kita akan tunggu nanti tanggal 8 Agustus ya, rencananya Presiden Jokowi akan mengumumkan siapa calon wakil presidennya.
Terima kasih Mas Jayadi sudah menemani saya untuk pengulas satu persatu calon wakil presiden Jokowi.
Dan ulasan tadi sekaligus mengakhiri layar pemilu terpercaya malam ini.
Terima kasih atas kebersamaan Anda.
Saya Eva Yunizar, pastikan Anda mendapat update informasi terkini seputar pemilu dan Pilpres 2019 bersama layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia.